Dan untuk mengetahui arus mudik di kawasan Cileunyi, sudah ada koresponden CNN Indonesia Yogi Tujuliarto yang akan menyampaikan laporannya untuk Anda.
Saya lihat di belakang Anda pintu tol masih terlihat lengang. Bagaimana sampai sejauh ini, Yogi?
Peningkatan arus kendaraan apakah ada dan prediksinya seperti apa hingga malam nanti?
Ya, baik Alvito dan pemirsa, memang pada sore ini bahkan sejak tadi pagi arus kendaraan yang melalui pintu keluar tol Cileunyi maksud saya.
Itu memang sudah mulai mengalami penurunan dibandingkan hari sebelumnya.
Dan penurunan ini memang sebenarnya dari tadi pagi ada peringatan untuk petugas Tol Cileunyi bahwa akan ada pengalihan arus kendaraan dari Tol Cipali menuju wilayah selatan.
Dan akan diprediksi banyak kendaraan yang menggunakan wilayah selatan seperti Cileunyi menuju Nagreg.
Tapi justru kendaraan-kendaraan tersebut tidak sampai ke wilayah ini dan memutar ke arah lain.
Dan untuk mengetahui seperti apa persisnya kondisi volume dan detail.
Kendaraan arus mudik menuju.
Jalur selatan ini saya telah bersama dengan Pak Rudi dari gerbang tol Cileunyi. Pak Rudi,
Selamat sore Pak Rudi.
Selamat sore, Pak.
Pak Rudi, ini seperti apa kondisi lalu lintas di Tol Cipali sampai keluar Tol Cipali pada hari ini dan sebelumnya?
Untuk pada sampai saat ini Tol Cipali masih padat.
Nah, sama petugas kepolisian tuh dialihkan ke arah Cileunyi, Pak.
Tapi untuk sampai saat ini kita sudah siap.
Kalau seandainya ada arus dari Cipali, Pak.
Jadi kita sudah siapkan gardunya maupun orang-orangnya.
Sampai saat ini, detik ini belum ada pengalihan arus seperti itu.
Jadi tadi pagi sudah ada peringatan, tapi sampai sekarang belum ada satu kendaraan pun atau mungkin beberapa kendaraan jumlah signifikan yang datang ke Cileunyi ini.
Lalu sejak kapan penurunan jumlah volume kendaraan ini yang masuk atau keluar dari tol Cilenyi ini, Pak?
Apakah sudah sampai puncaknya?
Hari apa gitu, Pak?
Untuk puncaknya itu hari Sabtu, Pak.
Hari Sabtu sampai kurang lebih 50.000 kendaraan.
Sampai sekarang itu bisa kita lihat di sana di gerbang tuh kelihatannya udah di bawah normal, Pak.
Biasanya sudah di bawah normal.
Kayaknya ini pemudik-pemudik yang istilahnya yang terakhir, Pak.
Baru satu dua yang pemudik.
Seperti itu, Pak.
Dan antrian di gerbang keluar tol Cilenyi sendiri juga tidak mengalami kepadatan, Pak ya?
Tidak ada, paling 1-2 kendaraan di sini, Pak.
Itu, Pak.
Terima kasih Pak Rudi ya.
Nah, baik Alvito.
Memang hari ini memang tidak ada peningkatan signifikan.
Baik di pintu tol keluar Cilenyi maupun masuk.
Dan tapi diperkirakan besok pagi, tepatnya setelah sholat Idul Fitri.
Sekitar pukul 10 pagi akan ada peningkatan kendaraan di sekitar Tol Cilenyi.
Karena ada arus mudik lokal antara sekitar Jawa Barat menuju Cileunyi.
Terima kasih Yogi atas laporan Anda.